Usai ditetapkan sebagai tersangka, Gede Ari Astina alias Jerinx menjalani masa penahanan di Rutan Polda Bali sejak Rabu 12 Agustus 2020.
Melalui kuasa hukumnya, Jerinx berencana mengajukan penangguhan penahanan.
Orang tua dan istri Jering menjadi penjamin penangguhan penahanan.
Keluarga berharap pengajuan ini diterima oleh polisi dengan alasan selama pemeriksaan Jerinx cukup bersikap kooperatif.
Tapi kemudian selebihnya ya adalah berupaya untuk kemudian memenuhi proses-proses hukum sebaik-baiknya gitu.
Istri saya, ponakan saya pasti mendukung.
Karena dasar kami mendukung apa? Kami warga negara yang taat pada hukum.
Mudah-mudahan hukum.
Itu berjalan dengan jujur, kan itu aja.
Pihak kepolisian pun mempersilahkan Jering dan kuasa hukumnya untuk mengajukan penangguhan penahanan.
Itu haknya lah.
Jikalau nanti ada penangguhan penahanan gimana, Dan?
Ya, nanti akan kita coba kita lihat dulu.
Tapi yang jelas hari ini kan kita tahan.
Sesuai proses penyidikan, Jerinx akan ditahan selama 20 hari sebelum berkasnya dilimpahkan ke kejaksaan jika tidak ditangguhkan.
Penetapan Jerinx sebagai tersangka berdasarkan gelar perkara yang dilakukan penyidik dan keterangan sejumlah saksi.
Jerinx disangkakan dengan pasal 28 ayat 2 Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.